Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan beberapa waktu lalu memamerkan pohon tabebuya yang sudah mulai berbunga melalui akun Twitternya.
Pohon tabebuya di kawasan Sudirman sudah menghasilkan bunga berwarna kuning, merah muda, dan putih yang menambah estetika ibu kota Jakarta.
Masyarakat menyambut positif adanya pohon tabebuya.
Pohon tabebuya pada beberapa titik di Jakarta pada akhir bulan Oktober ini sudah mulai berbunga.
Pohon tabebuya menambah estetika jalanan ibu kota Jakarta.
Wajah ibu kota dipercantik dengan adanya pohon tabebuya yang sudah mulai berbunga.
Seperti halnya di kawasan Sudirman ini, bunga tabebuya yang berwarna kuning, merah muda, dan juga putih ini mulai dinikmati oleh para pengguna jalan.
Banyak yang mengira bahwa pohon tabebuya ini berasal dari Jepang karena mirip dengan sakura.
Namun ternyata pohon Tabebuya berasal dari kawasan tropis Amerika.
Walaupun bunga yang dihasilkan pohon tabebuya masih sedikit, masyarakat menyambut positif adanya pohon tabebuya.
Ya, menurut saya bagus, jadi kalau orang kan jalan kaki lumayan tuh ya dari stasiun ke sini.
Ngelihat bunga mekar-mekar gitu jadi kayak gimana ya, jadi capeknya kayak terbalaskan gitulah, kayak indah gitu kan.
Jadi semangatlah buat jalan kaki menuju ke tempatnya nanti gitu.
Kan saya dari jalan dari kuliah ke sini kan agak jauh juga ya.
Jadi kalau misalkan di dekat rumah saya udah jarang banget kayak tanaman kayak gitu.
Jadi kalau sekarang tanaman-tanaman kayak gini pemerintah lagi coba untuk tanam lagi sih, menurut saya itu baik sih buat memperindah pemandangan juga.
Jadi kita nggak lihat gedung-gedung juga kan, jadi lihatnya ada tanaman asri lah ibaratnya juga gitu.
Selain menambah estetika, tabebuya juga memiliki manfaat bagi lingkungan, yaitu untuk mengurangi polusi.
Ya, dengan banyaknya jumlah daun, ya, itu daya serap polutan.
Serap itu artinya polutan tersebut gas-gasnya masuk ke dalam stomata daun, ya.
Itu maka polutan yang ada itu bisa berkurang.
Kemudian ada juga daya jerap.
Daya jerap itu adalah debu-debu ya yang ada di udara itu akan menempel di permukaan daun.
Dengan demikian, ya, dengan banyaknya debu yang nempel di permukaan daun, debu-debu di udara akan berkurang begitu.
Jadi ada kemampuan, dua kemampuan, daya jerap dan daya serap.
Endes menambahkan, tabebuya tidak menghasilkan daun yang banyak sehingga polutan yang terserap tidak besar.
Akan lebih baik jika dikombinasikan dengan tanaman.
Berdaun lebar dan lebat agar tercipta kerindangan dan banyak menyerap polutan.
Sementara dari segi perawatan, pohon tabebuya termasuk mudah.
Pohon tabebuya tidak memerlukan tanah yang subur, banyak air, dan pupuk.
Pohon tabebuya terangsang untuk berbunga ketika kekurangan air.
Maka pohon tabebuya akan tumbuh sempurna dan terlihat cantik ketika musim kemarau panjang.
Tim Liputan CNN Indonesia.